Motor. Iya, tapi dia bilang jadi sales teh susah. Gua mau pulang. Baiklah, Bos.
Tumben makan di rumah bos.
Makan apa, Jak?
Gak selera.
Ramai.
Kalau udah istirahatnya.
Lari di tempat.
Lu kagak mau lari di tempat.
Saya mau sekali, Bos.
Bubur kacang hijau.
Saya tahu kacang hijau itu baik.
Saya juga tahu ketan hitam itu bagus.
Mungkin nasi kurang baik.
Masih inget aja.
Tapi saya nggak peduli.
Saya capek, Mai.
Bukan capek yang itu.
Saya nggak cocok jadi sales.
Saya nggak cocok jadi sales.
kurasa lagi lanjut
Lo tau Amin di mana nggak?
Gak tahu, Pur.
Kok nggak tahu?
Bukan narik penumpang.
Kalau saya nggak narik penumpang.
Tolong anterin ke parkiran.
Saya ke sini pengen minta tolong sama Potati.
Lebih enak dari yang kemarin.
Kang Ojak bilang kemungkinan dia bakalan ngojek.
Bang Ojak bukannya udah kerja jadi sales motor.
Tapi dia bilang.
Jadi sales teh susah.
Gua mau pulang.
Tumben makan di rumah bos.
Kalau ada yang parkir.
Baru lo boleh berhenti.
Bos Udin sedang pulang ke rumah.
Nih titipan darinya.
Jak.
Ya.
Ternyata nggak gampang jadi sales.
Kayaknya emang bakat kamu jadi tukang ojek, Jack.
Kalau kamu mau berhenti ngojek gak apa-apa.
Tapi kamu harus cari kerjaan lain yang tetap.
Lagian kamu kerja sama aku terus ngojek.
Kan memang pekerjaan kamu untuk sementara.
Tetap harus cari kerjaan lain yang tetap.
Nih, lo udah makan belum?
Nih, nyak bawain lauk buat makan siang.
Tadi Nyak juga sudah minta tolong sama Udin.
Tapi dia lagi sibuk.
Parkirannya lagi rame.
Kemarin juga nyak nyuruh Udin.
Bawain makanan kemari.
Tapi dia nggak bisa.
Iya, Nyak. Gak usah.
Ya udah, Nyak pulang dulu ya. Iya.
Mesti gimana lagi?